Calon Presiden petahana Joko Widodo melanjutkan kampanye akbar di Ngawi, Jawa Timur pada Selasa malam.
Sedangkan calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto disambut pendukungnya di lokasi kampanye Danau Cipago, Kota Padang, Sumatera Barat.
Usai berkampanye di Palembang, calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo melanjutkan kampanye akbar di gelanggang olahraga Bung Hatta, Kabupaten Ngawi, Jawa Timur, Selasa malam.
Dalam pidatonya, Jokowi menghimbau agar pendukungnya bukan hanya tidak percaya pada berita bohong, namun juga mengklarifikasi berita bohong tersebut.
Menangkal berita bohong bukan hanya di ranah media sosial, namun di ranah pintu ke pintu atau jemput bola.
Di hadapan ribuan pendukungnya, Jokowi juga meminta agar masyarakat menggunakan hak pilih pada hari pencoblosan.
Karena partisipasi politik ini menjadi penting dalam kontestasi Pilpres.
Jadi dalam 2 minggu ini akan banyak isu-isu yang ditebar, disemburkan dalam rangka untuk apa?
Itu agar nggak memilih Jokowi dan Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Tujuannya hanya itu aja.
Yang terakhir, saya minta nanti Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, tanggal 17 April nanti, mari kita ajak tetangga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, teman-teman kita.
Saudara sekampung kita untuk berbondong-bondong menuju ke TPS menggunakan hak pilih kita.
Jokowi juga mensosialisasikan tiga kartu sakti jika terpilih kembali, yakni Kartu Indonesia Pintar, Kartu Prakerja, dan Kartu Sembako Murah.
Sementara itu calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto disambut ribuan pendukungnya yang melantunkan sholawat Nabi.
Saat memasuki lokasi acara kampanye di Danau Cimpago, Kota Padang,
Sumatera Barat, Selasa siang.
Ribuan warga yang sudah menunggu kedatangan mantan Danjen Kopassus itu juga mengeluh-ngeluhkan nama Prabowo.
Prabowo datang dengan memakai baju coklat muda, kacamata hitam, dan deta, yaitu tutup kepala khas Minang.
Kampanye Prabowo Subianto dihadiri massa pendukung dari partai pendukung koalisi, yaitu Partai Gerindra, Demokrat, PAN, PKS, dan Partai Berkarya.
Kampanye tersebut dihadiri juru kampanye nasional Fadli Zon, Andri Rosiade, dan
Aldo Maldini, serta Wali Kota Padang, Mahyeldi.
Kendati kondisi panas terik, massa tetap bertahan mendengarkan orasi Capres nomor urut 2 itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.